Udahan dong ngambeknya.
Gue janji kok bakalan memprioritaskan lo di atas segala-galanya.
Tapi awas ya, kalau lo lebih mentingin gebetan lo lagi dibanding gue.
Tapi Rin, gue sedih banget tau.
Soalnya kan nyokap lo gak bolehin gue nengokin lo dulu untuk beberapa saat ini.
Bel, ini kan demi kepentingan supaya kita bisa ngancurin Michelle juga.
Ya kalau lo terus-terusan bolak-balik bolak-balik ke rumah gue.
Yang ada orang-orang tuh curiga, pasti mereka bakal Aja.
Lagian kamu juga tante perhatiin udah sering banget deh.
Ngajak-ngajak Michelle keluar dari kafe gitu aja.
Nanti lama-lama orang pada tahu, Aldino.
Tante, aku punya ide.
Aku jamin rencana ini gak akan bikin orang lain curiga.
Makasih ya, Tante. Sana makan.
Bye.
Gini, sebagai tamu VVIP seharusnya saya melayani dengan sangat-sangat spesial kan.
Saya butuh banget tenaganya Michelle untuk nganterin makanan pelanggan saya.
Jadi saya minta izin untuk Michelle nganterin makanan dulu.
Gak apa-apa kok, madam.
Michelle, sekarang juga kamu anterin makanan ke pelanggan.
Tapi bukannya motor delivery dipakai Riva ya, madam?
Terus kamu mau nungguin Riva sampai kapan, Michelle?
Sejam, 2 jam.
Itu pelanggan dari tadi udah nelfonin loh, makanannya belum sampai-sampai.
Pokoknya apa aja lah inisiatif.
Yang penting tuh makanan cepet langsung sampai ke pelanggan.
Paham gak sih?
Aduh, jangan dong, Aldino.
Kamu tuh baik banget sih.
Masa tamu VVIP harus nganterin makanan delivery ke pelanggan?
Ya enggak gitu dong.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah repot-repot, makasih banyak.
Gak apa-apa kok, madam.
Justru saya senang bisa bantuin Michelle.
Sel, enggak kok, Sel.
Sama sekali nggak ngerepotin kok.
Lagian supaya kamu nganter ininya nggak kelamaan juga kan pesanannya.
Ntar kamu nunggu ojol kan pasti lama banget.
Jadi itu pelanggan yang nungguin makanan itu gak kelamaan.
Udah mau dianterin, udah bilang makasih dong.
Ya udah, sebelumnya makasih banyak ya, Aldino.
Udah mau repot-repot nganterin Michelle untuk nganterin makanan ke sana.
Ucapan terima kasih.
Setelah Michelle selesai mengantarkan makanannya.
Dia boleh nggak balik lagi ke kafe?
Jadi mungkin nanti mau lanjut makan di luar atau gimana terserah.
Gak usah, madam.
Saya balik ke cafe aja.
saya kan masih banyak kerjaan di belakang
Michelle, tadi kamu nggak denger ya barusan saya bilang apa?
Kamu gak usah balik lagi ke kafe.
Ya udah nurut aja, gak usah protes, kenapa sih?
Madam Pretty apaan sih?
Masa gue disuruh nemenin Aldino sebagai ucapan terima kasih?
Gini amat ya sama pelanggan VIP.
Aneh, apa jangan-jangan bener kata Riva sama botol kecap?
Aldino ini ponakannya Madam Pretty.
Makanya dimanja kayak gini.
Tapi belum ada bukti juga sih.
Gue gak boleh nyimpulin gitu aja.
Ayo dong, cepet ambil makanan udah disiapin.
Ada alamatnya situ udah lengkap.
Farel. Gue ngantuk.
Terus lo mau apa? Mau tidur?
Aduh, jangan, Fa, bahaya ntar lo jatuh.
Enggak deh, gue gak tidur.
Gue pinjem punggung lo ya.
Cuma mau merem doang sebentar aja.
Ngilangin ngantuk, boleh ya?
Meremin mata tuh kan tidur, Riva.
Tidur beneran kan dia?
Pak, kalau mau tidur pegangan, Pak.
Kan gak lucu kalau tiba-tiba lo gedebuk di aspal.
Kan kalau kayak gini aman.
Jantung gue kenapa deg-degan banget kayak gini?
Ngapain kerupuk kulit pergi sama dinosaurus?
Seharusnya beta sekarang ketemu sama Nona Riva ini.
Beta punya belahan jiwa itu.
Hati ini tuh.
Aduh, sudah paling rindu sekali.
Pengen cepat ketemu sama Nona Riva.
Lihat Nona Riva punya senyuman yang manis itu seperti gula.
Tapi semua ini gara-gara Rifki.
Makanya beta harus jadi tukang sate dadakan.
Ah, tapi tidak apa-apa lah.
Ini arti kesetiakawanan.
Walaupun beta sudah bucin sama Nona Riva.
Yang terpenting besok Rifki harus ganti beta punya uang sewa gerobak ini.
Beta kalau buntuti rumah Arin seperti begini.
Pasti langsung ketahuan nih.
Ternyata paling susah juga e.
Bapak, sebentar.
Pakai berhentikan gerobak sate saya.
Apa mau beli 200 tusuk?
Mama pikir beta ini sundal bolong kah?
Beta itu tidak mau beli bapak punya sate.
Kalau tidak mau beli sate saya.
Jangan berhentikan gerobak saya.
Sebentar dulu, Bapak.
Saya ini mau bikin kesepakatan sama bapak.
Oh, itu bisa diatur.
Ini baru arti sebuah sahabat.
Kumis ini dia.
Udahan dong ngambeknya.
Gue janji kok bakalan memprioritaskan lo di atas segala-galanya.
Kalau lo lebih mentingin gebetan lo lagi dibanding gue.
Gue sedih banget tau.
Soalnya kan nyokap lo gak bolehin gue nengokin lo dulu untuk beberapa saat ini.
Kalau gue kangen gimana dong?
Ini kan demi kepentingan supaya kita bisa ngancurin Michelle juga.
Ya kalau lo terus-terusan bolak-balik, bolak-balik ke rumah gue.
Yang ada orang-orang tuh curiga.
Pasti mereka bakal.